Apalagi sih?
Bob? Udah beres semua?
Dicek lagi aja, Pi. Biar perfect, ya nggak?
Sekarang telepon Mami.
Mami mau dikasih tahu, Pi?
Ya enggak lah, sekedar memastikan.
Mami mau pulang cepat atau lama?
Itu beres.
Hah? Abang senang di kamar Romlah?
Terbalik gua.
Kaget bukannya seneng.
Waduh, lu bener-bener ya gak bisa ngebedain.
Muka kaget sama muka seneng? Hah?
Muka abang sama aja.
Kalau ayah ketemu abang.
Ngeliat muka abang udah seneng semuanya.
Kan kita udah sama-sama cinta.
apa tadi bang
Masa sih, Bang? Nggak dengar. Yang kenceng.
Gue kagak cinta dan kagak mau nikah sama lo.
Apa, Bang? Tadi, Bang, nggak denger. Ayo nggak denger bener.
ayo nggak denger bener
Kagak denger, Mang.

Asik, jadi juga ini kalau Bang Pi'i. Bang, makasih banyak ya, Bang.
gue kira gue udah tabrak bas gue

Coba kamu berdiri situ.
Saya mau mencontohkan sesuatu.
Kamu pura-pura jadi majikan.
Saya sama Mas Bobi jadi pelayannya.
Oh, mboten, Pak.
Gak apa-apa, santai aja, Tin.
Santai aja kan, Pi?
Kamu perhatikan baik-baik ya.
Yang diperintahkan Mas Bobi, kamu lakukan.
buat nomo aku pak
Udah, kamu nggak perlu tahu.
Nanti saatnya tiba, saya kasih tahu.
Tadi kan kamu udah lihat, ya kan?
Sekarang kamu coba.
nggak usah malu

Tapi.
Kalau ketahuan sama ibu, ibu bisa marah lagi, Mas Bobi.
Mami gak bakal tahu. Tenang aja deh.
Ya, ini acara kita bertiga.
Ini untuk nyelamatin karena kamu lepas dari bahayanya Ropi.
Nggak perlu khawatir.
Tapi Centini takut salah, Pak, Mas.
Kalau salah kita ulang lagi ya kan, Pi?
Tangannya kasih gini, set.
Turunin ke Mas Bobi.
Nah, kamu duduk cantik.
Nah, itu bisa.
Waduh, Pi, waktu kita nggak banyak nih.
Terus siap-siap sekarang.
Tin, sekarang kamu udah neng cantik ya, yang paling cantik.
Eh, jangan dulu.
Papi belum latihan sama Centini gimana sih?
Itu kita nggak banyak nih, Pi.
Eh, cepetan mandi terus ganti ya.
Jadi yang rencanain mau nikah itu kamu ya?
Siapa yang mau nikah sih, Mbok?
Itu cuma gosip murahan.
Duh, kalau sudah ditetapkan tuh jangan dimundurin.
Bukannya dimundurin, Mo.
Saya memang kagak mau nikah sama si Romlah.
Kalau saya mah amit-amit.
Waduh, pinter kamu. Orangnya itu pinter.
Mahal banyak.

Tadi.
Pergi.
Dasar nggak sopan.

Sih baju yang dibeliin sama Pak Susi.
Loh, kalau aku.
Seneng kan? Tapi udah kayak ratu-ratu loh, panjang-panjang begini.
Nggak apa-apa lah, yang penting Pak Susilo seneng.
Sepatunya juga baru dikasih, bagus pula.
Apik kan? Bagus kan?
Eh, Bambi ini kebiasaan.
Kalau misalkan masuk itu ketok dulu.
Begini ya Centini.
Bang Pi cuma pengen minta maaf sama Centini.
Centini lagi sibuk, gak usah bahas itu.
Sekarang pergi aja keluar sana.
Jangan gitu dong, Cen.
Kayaknya kalau belum dimaafin, hidup Bang Pi jadi kagak tenang.
Jangan dibuka roknya.
Ih, apaan sih?
Buka-buka rok kayak gini.
Tolong, Bang Pi mau kurang ajar.
Babe cuma mau minta maaf.
Udah pergi sekarang. Udah.
Enggak, udah jangan pegang-pegang. Ih.
Ya udah di sana.
Dasar laki-laki buaya.
Apalagi sih?
Mau ngambil ember.
Gimana, Bob? Udah beres semua?
Dicek lagi aja, Pi. Biar perfect, ya nggak?
Ah, ya. Sekarang telepon Mami.
Mami mau dikasih tahu, Pi?
Ya enggak lah, sekedar memastikan.
Mami mau pulang cepat atau lama?
Oh, itu beres, Pi. Udah Bobby telepon. Mami lagi sibuk meriksa-meriksa laporan.
Gak bakal buru-buru, Pi.
Ted mau ke mana?
Ini ide Papi, jadi Papi yang jemput.
Aduh, Pi. Kasihlah kesempatan sama yang muda, oke?
Dalam hal ini nggak ada tua muda, nggak ada. Ya.
Ya, Pi jangan, sweet aja deh, sweet.
Ih, papi nggak boleh egois gitu dong.
Boleh dong, papi.
Lilipan kok sampai sesuguhan kayak gitu.
Pasirnya banyak, setrap.
Ngapain pakai baju begitu? Kayak pelayan restoran.
Eh, kebetulan Ndoro ada.
Sebetulnya Sopi itu mau menikah sama Romlah.
Sekarang kamu tahu kenapa saya pakai Jimmy?
Udah bagus bajunya. Bagus.
Ini kan baju yang dikasih sama bapak.
Kayak princess.
Ya. Oh, nggih, Pak.
Saya tutup dulu ya matanya ya.
Loh, kok pakai ditutup segala toh, Pak?
Nanti kamu pasti akan tahu ya.
Emangnya mau dibawa ke mana toh, Pak?
Angkat dikit, angkat dikit. Yo.
Kok Centini matanya ditutup?
Barangkali mereka itu mau mantek.
Tapi nggak mungkin.
Udah dewasa begitu mau taubat lagi.
Tapi kalau melihat.
Bajunya bapak bagus.
Centini bajunya bagus sekali.
Centini mau dinikahin lagi.
Kasian nanti ibunya.
Kalau Centini sampai dinikahi bapak.
Sang ibu kasihan jadi menderita.
Centini mau dibawa ke mana, Pak?
Nanti kamu akan tahu sendiri.
Nah, duduk, Cing.
Iya, silahkan duduk.
Oke, thank
Selamat datang, Princess Centini.
Minuman terbaik untuk Princess Centini.
Dan makanan yang terbaik untuk Princess Centini.
Makan. Apa mau Mas Bobi suapin?
Mami tuh heran ya.
Papi tuh gak ada kapok-kapoknya bikin aneh-aneh kayak begini kalau mami gak ada.
nah makasih pak sembunyi